Stadion sepak bola Jakarta International Stadium yang baru saja dibangun di wilayah Tanjung Priok, Jakarta Utara ini rencananya akan menjadi lokasi sholat Id.
Untuk jamaah laki-laki akan menempati ram Stadion JIS zona barat, sementara jemaah wanita akan menggunakan zona selatan.
Lokasi tersebut diperkirakan dapat menampung sekitar 23.000 jemaah.
Jika jemaah melebihi kapasitas, panitia akan menggunakan ramzona utara.
Panitia juga menyiapkan 60 lokasi wudhu yang tersebar di beberapa titik.
Selain itu juga disediakan kantong parkir yang berkapasitas sekitar 2.000 kendaraan.
JIS diimbau agar mematuhi prokes, berwudu dari rumah masing-masing, serta membawa perlengkapan sholat sendiri.
Sementara itu, Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria melarang warga ibu kota melakukan takbir keliling saat malam takbir Hari Raya Idul Fitri mendatang.
Selain itu, para warga juga diminta untuk tak menyalakan kembang api hingga petasan karena dianggap mengganggu kekhusyukan hari raya serta rawan terjadinya kebakaran.
Tim Liputan.
Indonesia.